Mantan Gubernur DKI Jakarta Basuki Tjahaja Purnama atau BTP.
Selasa sore mengunjungi rumah dinas Ketua DPRD DKI Jakarta.
Prasetyo Edi Marsudi di kawasan Menteng, Jakarta Pusat.
Ya, pertemuan kedua politisi PDI Perjuangan ini.
Berlangsung akrab dan santai.
Sekaligus menyantap beragam hidangan.
Keduanya mengaku tidak ada yang spesial.
Dari kunjungan BTP ke rumah Prasetyo Edi.
Tak hanya mengobrol, kedatangan BTP juga diserbu puluhan simpatisan.
Yang mengajak bersuah foto.
Dan kebetulan Pak Ahok, Pras gue mau ke tempat lo.
Gue belum silaturahim setelah beliau keluar dari Makobrimob.
Mas janjiin ada gado-gado sama kerupuk lilin.
Udah lama nggak makan.
Aku nggak tahu gitu rame sama lontong.
Ya udah datang.
Sama ucapin selamat lah.
Jadi ketua DPRD lagi dong.